Antrian panjang terjadi di Pelabuhan Pelni Manokwari sejak Rabu pagi.
Warga jemaat dari berbagai daerah di tanah Papua ini rela berdesak-desakan.
Untuk menumpangi kapal yang disiapkan menuju Pulau Mansinam secara gratis.
Panitia mencatat lebih dari 10.000 warga jemaat hadir.
Dalam perayaan HUT Pekabaran Injil ke-165 ini.
Jumlah warga tahun ini jauh lebih banyak dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Ya, Kasuari Pasifik, Napan, Express, Margaret, dengan Basarnas.
Semua itu rutenya bolak-balik untuk mengangkut.
Dari pelabuhan sini ya.
Ya, dari dermaga sini.
Selain beribadah, jemaat dan masyarakat umum lainnya juga mengunjungi sejumlah tempat.
Seperti Sumur Tua, Gereja Bethel, dan Gereja Lahairoi.
Yang menjadi peninggalan Carl Wilhelm Otto dan Johann Gottlob Geisler.
Dua penginjil yang tiba di Pulau Mansinam pertama kalinya.
pada lima februari seribu sembilan ratus tiga puluh enam
Sejumlah warga memadati sumur tua dan mengantre untuk mendapatkan air.
Warga percaya air di sumur tua tersebut suci.
Bukan kita jadi kayak 165 tahun sebagai seremonial.
Tapi mari kita sama-sama membangun, menyadarkan diri.
Para generasi, khususnya pada pesan saya pada generasi muda.
Kalau bisa kita dekatkan diri kepada Tuhan.
Kita bertobat agar Manokwari ini.
Tetap menjadi tanah yang damai, kota yang damai.
Perayaan pekabaran Injil saat ini lebih ramai karena tahun ini disebut.
Perayaan emas atau perayaan 5 tahunan yang dihadiri oleh berbagai warga jemaat.
Dari denominasi gereja setanah Papua.
Hendrik Akbar, Manokwari, Papua Barat.